Dunia tengah mengalami krisis, krisis ekonomi, krisis energi, dan bahkan diancam krisis pangan.
Di mana harga-harga pangan akan semakin meningkat di Eropa dan di Amerika Serikat.
Inflasi sudah menjadi luar biasa.
Akan tetapi, Indonesia justru pada saat ini berhasil mendapatkan penghargaan dari International Rice Research Institute.
Untuk apa? Karena berhasil melakukan swasembada beras selama 3 tahun terakhir.
Tentu saja ini merupakan kebanggaan sendiri, apalagi bagi Indonesia yang memiliki populasi begitu banyaknya.
Nah, ada juga peluang di balik ini semua.
Kita harus memiliki kedaulatan pangan.
Tapi pada waktu yang sama kita juga harus bisa memanfaatkan produk-produk pertanian kita.
Perkebunan kita, agrikultur kita untuk mendapatkan nilai tambah yang lebih.
Agar kita bisa mensejahterakan seluruh bangsa Indonesia.
Bahkan bukan saja memberi makan pada kita sendiri.
Tapi juga bisa melakukan ekspor dan memberi makanan pada negara negara lain.
Insight with Desi Anwar kali ini akan membahas bagaimana kita menjaga kedaulatan pangan.
Strateginya dan juga apa-apa saja yang harus kita lakukan untuk memberikan nilai tambah bagi produk-produk agrikultur kita.
Indonesia dianugerahi sumber daya alam yang melimpah.
Dengan wilayah yang luas dan keanekaragaman hayati yang kaya,
Dapat menjadi kekuatan besar Indonesia.
Jika dikelola secara bijak dan berkelanjutan.
Namun, konflik, cuaca ekstrim akibat perubahan iklim,
Serta guncangan ekonomi akibat pandemi.
Kini memicu ancaman krisis pangan global.
Strategi dan program nyata pemerintah Indonesia pun dituntut untuk mumpuni dalam mempertahankan.
Bahkan meningkatkan produksi pangan, khususnya beras.
Di tengah ancaman ini,
Indonesia justru kembali berhasil mewujudkan swasembada beras.
Capaian ketahanan sistem pangan dan swasembada beras.
Melalui penerapan inovasi teknologi padi.
Berbuah penghargaan dari Lembaga Riset Padi Internasional atau IRI.
Pengakuan atas capaian ini diberikan langsung kepada Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Pada 14 Agustus 2022 di Istana Negara.
Penghargaan ini pun menjadi bukti bahwa produksi beras nasional meningkat.
Dan teknologi inovasi padi Indonesia yang terus berkembang.
Insight with Desi Anwar kali ini berada di Cafe Jenderal.
Persisnya di Bandung.
Dan kita akan berbicara dengan seseorang.
Yang memiliki kepedulian begitu tinggi terhadap kedaulatan pangan di Indonesia.
Dia adalah Direktur Utama Perum Bulog, Pak Budi Waseso.
Halo Pak Budi, Pak Buas dikenal.
Ya, terima kasih Mbak Buat.
Desi ya.
Kita ini luar biasa ya, karena ini adalah direktur utama dari Perum Bulog.
Dan sebenarnya kita ingat ya.
Waktu dulu pernah wawancara Bapak ketika masih yang mengurusi BNN.
Sekarang saya lihat Pak Buas ini sedang meroasting coffee.
Mungkin bisa cerita sedikit apa yang sekarang dilakukan.
Ini adalah kopi yang saya roasting.
Ada kopi dari Gayo.
Ini saya kebetulan bikin kedai, Pak.
Jadi saya sendiri yang harus ikut menangani kopi ini.
Supaya tahu persis taste-nya apanya.
Jadi sekarang barista juga ya.
Jadi kita harus bisa semuanya gitu.
Oke, jadi ini prosesnya roasting itu.
Tapi tidak paham.
Prosesnya apa saja, Pak?
Ada aturan ketentuannya karena ini mesinnya kan harus juga harus berkualitas.
Ada aturan-aturan ketentuannya termasuk temperaturnya.
Waktu dia masaknya, itu ada ketentuan.
Dan bijinya juga seperti itu.
Harus sesuai dengan besar kecilnya nanti untuk di roasting.
Nah, ini kebetulan sudah selesai di roasting, baru saja Mbak.
Berapa menit tadi di roasting?
Tadi 7 menit di roasting, karena ini emang ketentuannya harus 7 menit.
Sesuai dengan bentuk biji kopi ini.
Ini baru saja selesai Mbak Desi ini, mau saya habis selesai nih.
Nah, kita tuang.
Ini kebetulan yang saya, ini adalah kopi Gayo nih.
Kopi Gayo asalnya dari Aceh ya?
Aceh, Aceh, Gayo Lues. Ini di Gayo Lues.
Jadi Pak Buas ini passionate-nya itu terhadap kopi Nusantara.
Ini dari dulu Pak Buas memang pecinta kopi atau bagaimana nih?
Bisa cerita sedikit di balik Kopi Jenderal.
Jadi ini diawali dari waktu saya dinas di BNN.
Dikala saya harus salah satunya adalah bagaimana cara saya menghilangkan tanaman ganja di Gayo Lues.
Salah satunya di Aceh.
Karena Gayo Lues itu penghasil ganja yang dikenal oleh dunia.
Setelah saya belajar dari Kolombia salah satunya, ternyata tanah dan itunya yang membuat tanaman ganja itu bagus.
Nah, saya tanya waktu itu, apa yang bisa ditanam selain ganja?
Dan Gayo Lues itu sudah terkenal dari dulu.
Di Eropa khususnya ya, itulah kopi dari Aceh sampai hari ini juga.
Dan rasanya itu apa yang khusus? Ini Arabica ya atau apa?
Karena ketinggian untuk Arabica.
Kalau yang di datar rendah itu yang robusta ya.
Tapi ini kebanyakan Arabica karena ketinggian.
Dan ini kualitasnya bagus.
Hanya sekarang bagaimana kita akan terus meningkatkan produksi dengan kualitas.
Ini juga perlu harus kita ke petaninya, Mbak Desi.
Jadi nggak hanya terus kita hanya bisa mereka disuruh memproduksi tapi tidak tahu memproduksi yang berkualitas seperti.
Nah, ini sangat menarik karena mereka dulu menanam ganja dan tentu saja ini kan tanaman bermasalah lah istilahnya.
Tapi untuk meyakinkan para petani di sana untuk beralih untuk menanam kopi itu bagaimana caranya, Pak Buas?
Karena kan bagi mereka kan yang penting laku, ada yang membelinya dan pendapatan mereka tidak terganggu.
Dulu kan ada begitu marak tanaman ganja, mereka abaikan tanaman-tanaman kopi yang lama.
Dan tidak mau menanam baru.
Nah, kita semangati dan kita pastikan bahwa nanti hasilnya punya nilai untuk mereka.
Dan nanti harus ada yang ambil memang.
Nah, salah satunya saya ini yang mengambil.
Ya, apotekernya dari dulu sampai sekarang saya.
Akhirnya ya saya berangkat dari Aceh, saya akhirnya mengelola kopi gitu.
Jadi berapa jumlahnya? Awal-awalnya berapa ini pasokannya?
Dan apakah sampai sekarang ini masih terus menerus dilakukan, Pak Buas?
Terus menerus, tapi kita mengembangkan dari seluruh wilayah.
Jadi bukan hanya di Gayo saja.
Karena di Aceh pun ada.

Atau wilayah yang menghasilkan kopi.
Medan terus akhirnya ya kita ambil semuanya.
Ini kan satu nilai yang luar biasa.
Hanya sekarang bagaimana kita mengedukasi petani sehingga dia bisa memproduksi dengan kualitas.
Dan ini edukasi ini dilakukan terus.
Terus, terus menerus.
Walaupun memang belum masif karena memang keterbatasan segalanya.
Tapi yang kita ambil ini dari petani-petani yang sudah teredukasi sama kita.
Yang bisa memproduksi dengan kualitas.
Standarnya internasional.
Ini harus standar internasional.
Dan harus standar internasional.
Karena itu punya nilai dan kualitas.
Nanti ada harga kan di situ.
Nah, petani kan jadi mendapatkan tambahan nilai juga kalau dia mau mengikuti standar itu.
Jadi bisnis modelnya juga menguntungkan bagi petani, meningkatkan kesejahteraan mereka.
Yang lebih baik lagi di nama negara.
Nama negara Indonesia gitu kan.
Bahwa kita memproduksi berbagai macam kopi yang punya kualitas.
Iya, saya lihat ini kan ada bermacam-macam.
Dan packagingnya itu juga sepertinya bagus ya.
Ini Pak Buas ekspor ya?
Atau jualnya di mana persisnya kopi kopi?
Kita memang terbatas.
Karena tujuan happy saya kan bukan kepada jualan.
Tapi bagaimana tadi meningkatkan derajat petani.
Nah, ini yang utamanya.
Sehingga saya tidak heavy kepada komersial.
Ya.
Kalau kita sekarang ingin jualan dengan standar internasional Eropa.
Kita belum bisa memenuhi kuota permintaan mereka.
Karena memang petaninya belum bisa memproduksi sebanyak yang diminta oleh sana.
Ini yang harus kita tingkatkan terus, Mbak Desi.
Jadi saya terus berupaya.
Selain saya di Bulog, saya juga meningkatkan kepada petani untuk pemahaman-pemahaman.
Karena nilai tambah ini kan yang justru membuat harga kopi itu meningkat.
Kita lihat ini kalau bahasa Inggrisnya itu.
Java itu sebenarnya kan yang disebut ya untuk kopi.
Dan sementara itu ada di Indonesia.
Jadi memang ini merupakan salah satu produk yang diminati dari seluruh dunia.
Tapi Pak Buas, bukan saja kopi dari Aceh ya.
Ada bermacam-macam kopi.
Mungkin sambil bisa tur.
Ini luar biasa menarik karena.
Ini yang biar Mbak Desi tahu.
Ini yang dari Aceh. Yang dari Aceh.
Tapi ini nanti dijual kan? Iya.
Tapi prosesnya setelah di roasting apa?
Seperti tadi nanti kita masukkan seperti ini.
Kita packaging, Oh, ini yang dijual jadi coffee beans ya?
Nah, seperti
Ini ada juga Ya, kopi. Ini udah coffee bean ya?
Nah, ini seperti ini.
Ini yang West Java.
Nah, ini dari Temanggung.
Javanya. Jadi sekarang bukan saja hanya di Aceh, tapi sudah di seluruh Indonesia.
Indonesia sampai Papua.
Jadi kita membuat semua kopi yang dari hasil Indonesia asli.
Makanya kita namakan Kopi Nusantara.
Kalau dilihat kopi-kopi di Indonesia ini ada berapa jenis ya?
Jadi kita ini kan banyak bahkan.
Ada beberapa kopi yang sebenarnya jenisnya belum diketahui oleh kita secara umum.
Tapi ada barang itu.
Nah, ini yang harus kita cari literaturnya.
Ini sekarang sedang saya terus saya galakan gitu.
Tapi luar biasa nih.
Jenderal, mantan kepala BNN, tapi sekarang direktur utama dari.
Nanti kita lihat Mbak Desi di sana.
Ternyata entrepreneur juga.
Sebenarnya ya kopi ini awalnya seperti tadi Mbak Desi.
Saya terus saya ingin juga mengangkat tadi.
Tapi nantinya justru mau saya turunkan pada generasi muda.
Jadi kalau kita berbisnis itu, berbisnislah yang baik dan benar, punya nilai yang tinggi gitu.
Yang saya inginkan seperti itu, Mbak Desi.
Ayo saya antar Mbak Desi ke.
Keempat. Nah, yang ini kita lepas dulu aja nih. Iya.
Kita sambil jalan, Mbak Desi.
Nah.

Ya, saya lihat, ini Pak Buas, saya lihat ini bangunannya juga menarik. Sebenarnya kafe ini, bukan kedai ini.
Konsepnya apa yang
Memang kan kalau ke Indonesia itu kedai aslinya kan.
Dulu kan orang terkenal warung kopi.
Di Aceh pun begitu.
Makanya saya berangkat dari sana.
Kita kenalkan secara nasional bahwa ini adalah kedai.
Dan ini adalah bangunan peninggalan Belanda.
Supaya ini menjadi sejarah.
Supaya menjadi kenangan.
Oh, ini ada bangunan.
Nanti kalau kita lihat ke belakang.
Mbak Desi, itu juga ada hubungannya dengan bangunan ini yang kita bangun.
Nah, ini Mbak Desi, saya menggambarkan bahwa kenapa kopi Nusantara.
Karena ini kopi dari Sabang sampai Merauke ada.
Nah, tentunya di sini saya bikin satu lukisan yang mungkin ini menggambarkan lukisan ini adalah.
Lukisan kumpulan dari biji kopi yang ada di Nusantara.
Dari Sabang sampai Merauke.
Nah, ini kan.
luar biasa banyak ya kalau begitu
Nah, banyak kan?
Jadi satu biji merepresentasikan satu.
Ini campuran dari seolah-olah ini campuran dari seluruh kopi.
Tapi ada satu yang paling istimewa.
Mungkin Mbak Desi bisa menunjukkan.
Kopi yang paling istimewa kalau Mbak lihat dari sini ada nggak kira-kira?
Kalau dari kasat mata kelihatannya sama semua nih kalau bijinya.
Tapi ada yang istimewa, Pak.
Nah, ini saya kasih tunjuk.
Ini kan banyak ya Mbak Desi.
Ada satu istimewa ini.
Bisa saja ini ada wajah di situ.
Pak Buas bisa saja.
Itu yang istimewa biji karena yang mengumpulkan biji ini semua gitu.
Nah, ada lebih yang istimewa di situ.
Oh iya, ini harus betul-betul jeli ini kita memandangnya.
Pak Buas, ini kan kalau kita bicara kopi ya.
Dan Indonesia itu memang negara yang kita negara agrobisnis ya.
Kita negara yang sebenarnya tuh memiliki jenis-jenis tanaman, jenis pangan yang buat kita konsumsi sendiri.
Dan kita kalau bisa justru kita ekspor.
Nah, kopi ini adalah salah satu yang dari dulu memang diperbutkan orang.
Sampai semua jenis jenis kopi yang ada di dunia itu pasti tidak lengkap kalau tidak ada di Indonesia.
Ide dari Kopi Nusantara ini kan tentu saja untuk meningkatkan ya nilai.
Bukan saja petani, tapi dari cita rasa, image dan lain.
Proses-proses apa yang bisa memberikan nilai tambah terhadap kopi kita, Pak Buas?
Sehingga ya memang bisa menghasilkan devisa dan dari segi image juga.
Karena pohon kopi ini tidak boleh pakai, sebenarnya kalau kualitas bagus tidak boleh pakai pupuk kimia.
Ada beberapa pupuk memang hanya organik yang harus, yang itu oleh Belanda dulu malah ada wajiban.
Hanya yang ini Karena ini akan mempengaruhi cita rasanya.
Citra rasa, terus ada grade-nya, itu dari pupuk ketahuan.
Kalau pakai kimia itu begitu dibikin kopi nanti ketahuan grade-nya, oh dia rendah karena ini pakai bahan kimia.
Kemudian apalagi yang membuat satu kopi itu harganya jauh lebih tinggi dari kopi lain?
Dari proses tadi, Mbak Desi, habis itu kan kita cara memetiknya.
Jadi memetiknya itu harus merah ceri.
Dan ada sebenarnya setiap musim tidak akan sama rasanya.
Bagaimana cuacanya dan kapan dia metiknya.
Nah, memang seperti itu.
Jadi kalau kita satu pohon kita bulan ini kita petik, bulan depan belum tentu sama.
Walaupun sama-sama merah ceri.
Dari mulai dia dijemur dan mengupas menjemur sampai nanti roastingnya.
Itu kuncinya juga.
Roastingnya juga tidak semua terus bisa merosting dengan temperatur yang sama dan waktu yang sama.
Dilihat besar kecilnya kopinya itu.
Ada kertakan enggak?
Ada yang belah nggak?
Kalau yang itu harus dipisahkan, di roastingnya berbeda.
Waktunya berbeda, temperaturnya berbeda.
Sehingga dia mendapatkan kematangan yang.
Maksimal yang standar dan tidak melebihi.
Karena kalau melebihi itu dapat menjadi arang dan itu akan mengganggu kesehatan dari yang minum itu.
Nah, itu emang standar.
Itu kalau di Eropa sudah menjadi standar.
Nah, komponen yang paling mahal saya lihat ini kan roasting ini kan perlu mesin.
Ya, Artinya kalau kita akan membuat produk yang ibaratnya yang berkualitas. roasting itu sendiri.
Tentu kita harus didukung dengan peralatan-peralatan yang kualitas.
Saya lihat itu roasternya canggih sekali itu.
Ya, sebenarnya itu yang direkomendasi untuk internasional.
Kalau kita Eropa itu pasti selalu melihat ini alatnya seperti apa, standarnya seperti apa, waktu merosting seperti apa.
Kalau beliau melihat, mereka sudah lihat alat yang kita gunakan standar internasional, mereka sudah percaya.
Oh, ini pasti kualitas.
Nah, ini bagaimana untuk menerjemahkannya untuk seluruh industri kopi di Indonesia?
Sehingga standarnya itu betul-betul standar internasional.
Ada orang yang hanya ingin mencari keuntungan saja atau berbisnis saja.
Tanpa mempertimbangkan kualitas dan segala macam.
Tapi kalau saya happy-nya kan bukan pure untuk berbisnis.
Tapi bagaimana tadi saya juga harus ya image, membangun image kopi Indonesia.
Itu akan berdampak kepada petaninya kan gitu kan.
Tapi petaninya akan mendapatkan.

dan ini sudah dirasakan oleh petaninya
Jadi petani-petani yang kita beli kopinya ini, Mbak Desi, itu harganya jauh daripada petani-petani yang lain.
Nah, ini sekali memberi semangat juga kepada petani yang lain.
Oh, saya mau. Berarti kan bukan kejar banyaknya, sedikit tapi punya nilai yang nilainya dibandingkan yang banyak tadi lebih besar.
Dan harus juga ada pemahaman ya terhadap variasi kopi.
Kita boleh lihat-lihat.
Iya, kita sekarang masuk ke dalam kedai kopi Jen.
Ini.
Tapi Pak Buas ini kayak seolah olah auranya kita di Belanda.
Memang itu tujuannya.
Karena ini rumah Belanda.
Ini adalah gambaran stasiun di Amsterdam sampai hari ini.
Nyambung jadi antara Belanda dengan Belanda kan gitu.
Tapi kenapa kira-kira? Karena kita memang heritage-nya atau?
Nah, terus kalau hanya bangunan ini terus ini nggak nyambung kan.
nilainya gak ada
Secara.
Nah, harus nyambung.
Aura kurang.
Makanya dibangunnya dengan apa yang ada di Belanda. Inilah stasiun.
Dan ini kedai kopi ini dibangun tahun berapa?
2020, 2019. Oh ya, jadi pas masuk ke zaman COVID.
Covid, begitu ini jadi running sebentar terus kena Covid.
Tapi tidak ada satupun karyawan yang saya berhentikan.
Oke. Kita bisa sambil duduk ya?
Kalau menurut saya bukan hanya kopi saja, banyak yang bisa kita.
Komoditas.
Iya, betul. Ya kan seperti kalau kita bicara beras shirataki.
Itu kan aslinya juga ada porang, porangnya dari kita, bahan bakunya dari kita.
Tapi jangan terus kita hanya kita jual mentah.
Ya jual sudah jadi gitu, barang jadi.

Kita memang begitu kaya dengan jenis-jenis kopi ya, Pak.
Oh, ngomong-ngomong jenderal ini ya karena Pak Buas adalah seorang jenderal.
Sebenarnya bukan ke situ, Mbak Desi.
Jadi karena kopi Nusantara itu di berbagai daerah.
Makanya saya berpikir secara umum, general.
Jadi bukan jenderal, tapi memang jenderal.
Tapi kebetulan saya ini seorang jenderal.
Oke, jadi karena general, karena ini memang seluruh Nusantara.
Oke, Pak Buas, bisa cerita sedikit apa apa saja jenis jenis kopi yang bisa kita banggakan.
Dan mungkin perbedaan ya dari segi cita rasa dan juga jenis jenisnya yang bisa diperbandingkan.
Ya, jadi Mbak Desi pada prinsipnya ini kopi ini kan kebanyakan nih yang Arabica.
Nah, kalau Robusta punya taste sendiri dan penggemarnya sendiri.
Beda, tapi yang umum kan Arabica.
Coba bagi kita awam yang tidak terlalu paham perbedaan antara Arabica sama Robusta.
Ini lebih karena apa?
Cuaca dekat ketinggian.
Ya, ketinggian lahan.
Itu akan mempengaruhi daripada jenis kopinya, produksinya.
Jadi banyak orang yang bilang kalau.
Robusta itu kecenderungannya asam.
Kalau Arabica itu tidak.
Sebenarnya asam atau tidak itu tergantung kita merosting.
Iya. Dan di sini ada roasting yang ini luar biasa besar sekali ya.
Ya, ini untuk kemampuan 70 kilogram untuk sekali roasting.
Nah ini, jadi kita sebenarnya ini untuk produksi massal yang lebih banyak.
Tapi kita tidak bisa campur.
Jadi kalau kita dari kopi Gayo 70 kg harus semuanya kopi Gayo.
Tapi juga dengan besarnya yang sama.
Karena umpamanya umpama kita 100 derajat kita panaskan, kalau ukuran yang sekian itu perlu 5 menit.
Nah, tapi kalau begitu yang lebih kecil, itu kalau 5 menit dia.
Kosong. Dan sudah membahayakan tadi disebut.
Kalau yang lebih besar.
Jadi di situ ada segi bahasa.
Itu akan menyangkut rasa juga kalau dicampur nanti.
Ini sekalian edukasi mengenai kopi ya.
Ini harus karena kita memproduksi kopi, petani kita memproduksi kopi.
Banyak orang yang minum kopi, tapi kita tidak memahami sebenarnya.
sebenarnya banyaknya gitu
Harusnya ada edukasinya juga.
Jadi ini harusnya bukan tanggung jawab kita.
Yang sudah tahu itu harusnya menurunkan pengetahuan ini.
Kepada generasi lanjut.
Terutama pada petani.
Karena sumbernya semua ini kan di petani.
Kalau petani yang dia memproduksi dengan kualitas.
Kan kita juga sebagai yang off takernya juga diuntungkan.
Karena kita tidak mendapatkan kopi yang asal-asalan.
Tapi kualitas yang Betul. Dan sesuai dengan demand yang ada.
Idealnya demandnya itu demand di seluruh dunia.
Ngomong-ngomong Pak Buas, kita bicara jenis-jenis kopi sebelum.
Saya boleh pesen kopi nggak ini?
Mbak mau yang mana nih?
Yang mana mungkin yang bisa direkomendasi?
Favoritnya Pak Buas sendiri yang ada yang.
Ganja ini juga punya taste yang beda.
Dan grade-nya bagus.
Ini ganja bukan karena apa-apa ya.
Javanya adalah Temanggung.
Campurannya saya yang tahu.
Karena kalau beda campurannya rasanya beda.
Oh, jadi ini betul-betul artisanal.
Istilahnya Papua sendiri yang racik ya.
Ininya campuran. Tapi benar nggak ada ganjanya kan?
Ada Lanang Gayo.
Yang kecenderungan kopinya kecil.
Ini yang bijinya nyatu.
Jadi ini yang dibilang kopi lanang.
Ini juga spesial.
Karena ini juga tidak umum.
Dan lebih kecil ya?
Ini Gunung Halu.
Jawa Barat.
Ini juga kopi yang sekarang mendunia.
Di internasional terkenal.
Di sini bahkan ada cita rasanya itu.
Ini rasa buah-buahannya.
Ada di situ. Oke.
Ini dari mana? Juga.
Bandung juga. Ini.
Sama tadi di Gunung Halu.
Tapi memang ini bedanya, Mbak Desi.
Ini merostingnya ada perbedaan.
Supaya taste-nya ada bedanya.
Ada orang yang agak suka rasa yang lebih.
Desa kepada apa ya.
Rasa kopinya yang agak sedikit asam.
Ya, tergantung dengan taste ya. Ya, taste.
Saya ini pesan yang ganja.
Nanti Karena kita dari sejarah.
Mineral ini kan.
Dari ladang ganja disulap jadi ladang kopi.
Sehingga bisa menghasilkan kopi untuk mensejahterakan para petani.
Buatkan beliau kopi ganja.
Rencana nggak pakai.
Jadi Pak Buas, kalau saya lihat ini.
Ini saya masih tergelitik dengan.
Kita itu kan negara yang katanya kaya dengan sumber daya alam.
Ini salah satu alasan kenapa kita beratus tahun dijajah.
Karena sumber komoditas itu selalu diambil.
Nah, sampai sekarang kalau kita masih fokus ke hanya.
Produk raw materialnya.
Ini kan kita sama saja.
Maksudnya tidak ada terlalu berevolusi.
Tidak punya nilai tambah. Nah, nilai tambah.
Nah, kuncinya nih.
Khusus untuk produk produk seperti kopi ini.
Apalagi diminati di seluruh dunia.
Ini harga antara biji kopi yang dijual oleh petani itu.
Yang kalau kita bisa jual di pasaran Eropa.
Itu kan bisa berapa kali lipat ya.
Nah, apa kira-kira yang memang tadi kan kita bicara mengenai kualitasnya.
Tapi rantai supaya kalau bisa.
Sebagian besar dari kopi kita itu memang betul-betul bisa diekspor.
Ya, memang kuncinya kembali lagi.
Awalnya dari kualitas.
Memang secara keseluruhannya kualitas, tapi.
Kualitas dimulai dari mulai nanamnya.
Berarti kita harus edukasi petaninya.
Ya kan, dia harus menanamnya seperti apa.
Terus dia waktu metik juga seperti apa.
Tapi bagaimana dari segi kontinuitas dan juga kan jumlah?
Biasanya kan kalau ekspor kan harus.
Barangnya itu betul betul kualitasnya sama terus menerus.
Tidak terganggu oleh hasil panen, cuaca dan lain sebagainya.
Ini tantangannya ke depan.
Sebenarnya kalau kita melihat ini, Mbak Desi.
Secara jumlah kuantitas dari seluruh produksi kopi.
Bisa untuk memenuhi kebutuhan permintaan ekspor.
Persoalannya di sana ada standar kualitas.
Nih. Nah. Oke. Nah, ini kendala terbesarnya ya bagi kita untuk
Produksi kopi ini harusnya Indonesia cocok lah menjadi bukan hanya produsen bijinya yang terbaik, tapi industri pembuatan kopi, hasil kopi itu yang harusnya kan terbaik. Itu apa yang selama ini dari segi tata kelola bisnisnya yang Pak Buas itu melihat masih harus kita tingkatkan? Yang pertama.
Pada petani. Nah, kita bantu petani untuk memproduksi itu dengan kualitasnya yang kita.
Itu kan dia juga punya nilai harga untuk peningkatan kesejahteraan mereka juga kan. Nah, kita kan juga memproduksi kopi yang berkualitas.
Tentunya ada nilai dan harga. Nah, untuk menjaga kualitas ini.
Kan tetap dari gimana cara mengelolanya. Oke, petani hanya memproduksi, pengolahannya.
paling terbesar di luar negeri untuk kopi asal indonesia gimana pak

Kalau kita lihat yang paling utama itu adalah pasar di Italia. Italia. Italia, Amsterdam. Ya,
Ya, peminum ya, Prancis.
Itu juga jumlahnya besar.
Dan mereka mau membayar dengan jumlah yang tinggi.
Harga kalau kita ekspor, berapa keuntungan devisa yang kita bisa dapatkan dari? Yang.
Yang pasti Mbak Desi, kalau kita mau kelola dengan baik ini.
Ya, dari modal kita.
Kalau kita mau kelola ini dengan baik.
Jadi sangat luar biasa sebenarnya.
Karena harga memang variatif di sana, tapi memang menurut saya tinggi.
Karena di Eropa itu bisa saja.
Secangkir kopi ini kalau dirupiahkan bisa 400 ribu.
Mana kita nggak masuk akal masuk 100.
Tapi faktanya memang demikian.
Iya, dan di Eropa itu mereka tidak bisa menanam kopi.
Yang ada di kita. Yang ada tuh di kita.
Makanya saya tuh melihat bagaimana yang tadi saya kasih contoh juga ya.
Kita tuh penanam bukan saja kopi tapi coklat ya.
Karena saya sering tuh jalan lihat.
Para petani menjual biji kakaonya.
Dengan harga yang ya mungkin tergantung harga komoditas.
Itu bisa turun, bisa naik.
Tapi istilahnya kan ini.
Sementara yang berhasil menikmati keuntungan dari industri coklat itu coba kita.
Prancis, Swiss, Belanda. Amsterdam.
Pokoknya seluruh negara Eropa.
Dan ini menjadi suatu industri.
Kalau menikmati kopi kan tidak pakai gula.
Kalau kita bicara mengenai bagaimana kita sendiri mendapatkan hasil dari kekayaan alam yang kita miliki.
Selama ini untuk Pak Buas ya, mungkin saya lihat Pak cukup passionate terhadap kopi ini.
Sehingga belajar dan juga memahami mindset yang dibutuhkan.
Untuk Indonesia itu menjadi negara industri berbasis agribisnis.
Itu apa sih? Supaya semua itu memang untuk produk yang bernilai.
Yang pertama kita harus memahami dulu Mbak Desi kalau menurut saya.
Bahwa kita memproduksi dan kita ada.
Tidak ada negara lain yang bisa memiliki ini. Contohnya.
Terus kita harus juga mengembangkan ini, punya rasa untuk memajukan ini harus mengolah seperti apa.
Karena melihat menurut saya bagaimana kita melihat peluang dan kesempatan tadi.
Karena kita seperti kalau di Eropa, ini ada peluangnya.
Ada kesempatan kita.
Nah, harusnya dari situ kita memacu.
Kalau semua berpikir, karena kalau menurut saya bukan hanya kopi saja.
Banyak yang bisa kita.
Komoditas.
Ya kan seperti kalau kita bicara beras shirataki.
Itu kan aslinya juga ada porang.
Orangnya dari kita.
Bahan bakunya dari kita.
Nah, kenapa nggak kita buat di sini?
Kalau sekarang kita mie.
Kenapa mie dari gandum?
Karena mie dari sagu ada, dari singkong bisa, dari apa-apa bisa.
Dan kita punya bahan bakunya.
Tapi jangan terus kita hanya kita jual mentah.
Ya jual sudah jadi gitu, barang jadi.
Seperti keinginan Pak Presiden kan seperti itu ya sekarang digalakkan.
Supaya ada nilai-nilai tambah.
Dan itu kan.
Dan kuncinya sekarang gimana juga harus nilai tambah.
Karena pertama, komoditas itu harganya kan sangat fluktuatif.
Kedua, nanti yang menikmati hasil dari komoditas yang kita sendiri produksi itu bukan kita.
Jadi saya rasa ini adalah sesuatu yang ini kebetulan Pak Buas kan juga direktur utama Perum Bulog ini.
Kalau dulu kan namanya Badan Urusan Logistik.
Tapi kalau saya lihat itu sekarang lebih ke harus ada ini kan BUMN ya.
Harus menjadi perusahaan yang berhasil, profit, tapi pada waktu yang sama juga memenuhi kebutuhan domestik kita. Betul.
Mungkin Pak Buas, saya rasa kita harus mengeksplor.
Karena kedaulatan pangan menurut saya itu sekarang itu mutlak harus kita miliki.
Apalagi dengan dunia tidak menentu sekarang, krisis energi.
betul ini pelajaran
Harga semakin melambung.
BBM juga semakin langka dan lain sebagainya.
Bagaimana kalau kita fokus ke keahlian yang dituntut oleh seorang direktur utama Perumbulog ini?
Menjaga, mengembangkan kedaulatan pangan.
Sambil kita bawa kopinya, ada ruang lain.
Ada, nanti kita ke ruangan sambil kita lihat produk-produknya Bulog.
Saya buktikan dengan kita memanage dengan baik tadi.
melihat kebutuhan yang sesuai
Lihat kebutuhan yang sesungguhnya real.
Dengan pemetaan seluruh Indonesia.
Kita siapkan semua itu pangan yang ada di situ, khususnya beras.
Kan berarti cukup.
Bahkan sampai akhirnya 3 tahun berturut-turut kita nggak import.
jangan lupa like subscribe share dan komen

Langsung dari Bandung.
Saya ditemani oleh Direktur Utama Perum Bulog.
Dan ini topiknya menurut saya itu sangat penting, sangat menarik.
Apalagi di tengah situasi global yang semakin tidak menentu.
Dihadapi dengan berbagai macam krisis.
Krisis ekonomi, krisis energi, dan kemudian dihantui oleh krisis pangan.
Belum lagi ancaman climate change atau perubahan iklim.
Dan juga pemanasan global.
Dan ini semua tentu saja akan.

Belum lagi perang di Ukraina.
Di mana tentu saja harga gandum sudah meningkat.
Dan termasuk juga harga pupuk dan lain sebagainya.
Ditemani oleh seseorang yang memang kalau kita lihat di Indonesia itu.
Badan Urusan Logistik.
Dari dulu itu kan memang diharapkan.
Dan dibentuk ini dari tahun 63 kalau tidak salah.
Oleh Pak.
Presiden Soeharto waktu itu.
Menjaga ya memastikan petani itu pasokannya itu selalu ditopang.
Tapi juga menjaga stabilitas harga itu sendiri.
Tapi pada dengan perjalanan waktu saya lihat kan sudah semakin berubah.
Berevolusi sesuai dengan kepentingan dari negara Indonesia itu sendiri.
Yang harus kita miliki dan harus kita laksanakan.
Ini adalah ketahanan pangan.
Dan bagaimana caranya kita juga bisa mengambil keuntungan berupa nilai tambah dari situ.
Tadi kita sudah banyak berbicara mengenai kopi.
Karena kopi merupakan salah satu produk yang memang diminati oleh dunia.
Di Indonesia kita adalah salah satu produsen.
Nah, Pak Buas, sejak menjabat sebagai Direktur Utama Bulog ini.
Hampir 4 tahun ya?
4 tahun lebih.
Hampir 4,5 tahun.
Lebih dari 4,5 tahun.
Ada macam-macam lah yang terjadi.
Baik di Indonesia maupun di dunia.
Tapi ada satu yang kita banggakan.
Kita mendapatkan penghargaan dari International Rice Research Institute.
Karena kita berhasil selama 3 tahun berturut.
Turut swasembada beras.
Bisa ceritakan sedikit.
Ketika menjabat setelah dari BNN.
Dan sebelumnya di Kabareskrim gitu.
Nah, ini bagaimana?
Ekspektasi, tantangan yang begitu banyak.
Dan sampai pada saat ini.
Apa apa saja dalam perjalanan yang Pak Buas lakukan?
Ya, Mbak Desi, banyak hal lah.
Ini juga jadi pembelajaran buat saya ya.
Karena kalau saya di Bulog ini.
Boleh kata saya tidak punya latar belakang atau ilmu ya.
Tapi kembali saya sering mengatakan.
Sekarang semua bisa melakukan sesuatu kalau dia punya kemauan.
Saya memang dari belajar.
Awalnya yang tidak tahu paling tidak tahu.
Dan perjalanannya itu, Mbak Desi, kalau boleh kita lihat ke belakang.
Bahwa saya pernah jadi Kabareskrim.
Dan saya waktu itu intinya adalah penegakan hukum yang.
Yang ibaratnya berlaku secara Law enforcement.
Terus kemudian saya menjadi kepala BNN.
Itu juga berkaitan dengan masalah negara.
Karena itu masalah generasi bangsa kita nanti.
Sudah saya lakukan.
Ternyata saya masih dapat bonus setelah pensiun.
Saya ada di Bulog.
Dan ini bukan hal yang gampang.
Karena ini menyangkut pangan.
Yang Mbak Desi sampaikan tadi ya.
Nah, memang Bulog itu dulu dibentuk.
Sebagai salah satunya adalah untuk.
Buffer stoknya pangan negara.
Dulu tujuannya ya.
Sehingga negara harus kuat pangannya.
Baik itu mau swasembada.
Tapi kebutuhan masyarakat Indonesia terjamin.
Nah, itulah kehadiran Bulog pada saat itu.
Maka sekarang ini kan.
Kita memang berubah ya.
Perubahan-perubahan karena situasi.
Sesuai dengan kita dulu menginginkan.
Bahwa Indonesia negara agraris.
Berarti kalau pangan kita harusnya kuat.
Karena pangan kita tidak hanya bicara beras ya.
Nah, kita harus bisa.
Ketahanan pangan tadi yang Mbak Desi sampaikan ya.
Itu mutlak itu harus ya.
Karena tanpa pangan orang nggak akan hidup.
Apalagi dengan perubahan iklim.
Kebutuhan macam macam pangan itu.
Juga semakin banyak jenisnya. Betul. Dan.
Sekarang kita harus bisa tahan ketahanan pangan.
Dan itu sudah kita lakukan di seluruh Indonesia.
Khususnya semenjak saya jadi dirut.
Nggak ada satu wilayah yang kekurangan pangan.
Apalagi kelaparan tidak ada.
alhamdulillah itu sudah
Kalau bisa dengan strateginya.
Ini kan seperti kita sebut tadi ada.
Kita masuk zaman COVID ya.
Salah satu yang banyak sekali.
Industri yang gulung tikar.
Dan babak belur.
Karena semua harus lockdown.
Dan tidak ada logistik.
Itu sama sekali tidak jalan.
Tapi saya lihat justru di Indonesia.
Pangan itu naik daun.
Mungkin karena kebutuhan pangan itu kan selalu akan bertambah.
Langkah langkah konkret yang dilakukan.
Sehingga kita memang akhirnya bisa bersuasembada.
Di saat tempat tempat lain itu justru mereka sangat memerlukan.
Jadi ini kan pengalaman juga.
Saya combine dari pengalaman sebelum saya dinas di Bulog dengan saya di Bulog.
Yaitu sebagai polisi.
Kita kalau dulu memetakan ancaman gangguan Kamtibmas khususnya kan.
Di seluruh Indonesia beda-beda.
Nah, pada saat saya jadi dirut Bulog.
Itu saya terapkan.
Jadi bagaimana jumlah penduduk seluruh Indonesia.
Dengan kita bagi per wilayah.
Provinsi dan kabupaten.
Nah, kebutuhannya seperti apa pangan?
Khususnya pangan mendasar adalah beras.
Maka kita harus stokkan di situ.
Dengan produktivitas dia berapa.
Berarti kekurangannya harus siap di situ.
Nah, seperti itu seluruh Indonesia.
Sehingga pada saat itu jaminan untuk keberadaan atau ketahanan pangan sudah pasti kita lakukan.
Dan itu terbukti.
Maka dulu saya juga menolak import.
Produksi kita cukup.
Menurut hitungan saya.
Ya, walaupun pada satu orang banyak khawatir tentang kecukupan kita.
Tapi saya buktikan dengan kita memanage dengan baik tadi.
Melihat kebutuhan yang sesungguhnya real.
Dengan pemetaan seluruh Indonesia.
Kita siapkan semua itu pangan yang ada di situ.
Kan berarti cukup.
Bahkan sampai akhirnya 3 tahun berturut-turut kita nggak import.
Itu ada COVID, itu pembelajaran buat kita.
Masyarakat tetap butuhnya sama.
Tapi kan dia tidak bisa datang ke lokasi.
Maka sistem yang kita bangun.
Bagaimana kebutuhan masyarakat dengan online, dengan apa.
Itu bisa terpenuhi.
Kita yang tanggung jawab untuk mengantar kepada masyarakat-masyarakat.
Itu sudah kita buktikan juga.
Kalau saya lihat ini zaman untuk melakukan reformasi ya.
Karena ada kepentingan, ada keharusan.
Dan mau tidak mau kan kita harus berubah dengan begitu banyaknya tantangan yang kita hadapi.
Jadi dengan seperti apa?
Apakah produksinya ditingkatkan?
Atau cost-nya dikurangi?
Atau distribusinya diperbaiki?
Dan kira-kira jurus-jurus yang akhirnya kita mendapatkan.

Harusnya memang mata rantai semua kita lihat.
Kita jadi bisa putus ya.
Maka kemarin itu begitu ada COVID.
Itu pembelajaran buat kita.
Masyarakat tetap butuhnya sama.
Tapi kan dia tidak bisa datang ke lokasi.
Maka sistem yang kita bangun.
Bagaimana kebutuhan masyarakat dengan online, dengan apa.
Itu bisa terpenuhi.
Kita yang tanggung jawab untuk mengantar kepada masyarakat-masyarakat.
Itu sudah kita buktikan juga.
Kita tetap harus menyemangati petani untuk produksi.
Tapi menyemangati petani produksi itu harus ada jaminan dari petani bahwa dia pasti dibeli.
Iya, harus ada off taker ya.
Ya, off takernya. Nah, ini juga walaupun bukan tugas utama Bulog ya.
Tapi kan kita harus cepat menginisiasi itu supaya itu terjadi ya.
Kalau enggak produksi, dikala produksi tidak ada, maka ini jadi kerawanan.
Nanti kita ketergantungan dengan luar, akhirnya harus impor. Apalagi.
Kalau ada perbedaan harga.
Betul, itu sangat luar biasa memang. Nah, itu.
Nah, kemarin ini kita berpikir seperti itu.
Jadi dengan kondisi keadaan masalah COVID justru itu pembelajaran buat kita.
Hal yang baru yang harus kita lakukan.
Maka saya selalu bilang sama karyawan saya, kita harus berinovasi atau berpikir kreatif.
Melihat peluang dan kesempatan, situasi seperti apa, apa yang bisa kita lakukan dengan situasi ini.
Seperti itu. Nah, perubahan-perubahan selalu ada.
Nah, dulu Bulog memang pure.
Tapi sekarang Bulog bagian juga dari komersil.
Ya, ada juga heavy-nya ke bisnis, core bisnisnya.
Nah, kita bagi seperti apa.
Bisnis kita seperti apa, penugasan kita seperti apa.
Yang paling penting peran Bulog tetap sebagai buffer stok, jaminan masyarakat bahwa stok itu aman.
Stop to
Dan stok ini masih aman ya?
Alhamdulillah sampai sekarang masih aman, Mbak Desi.
Sampai akhir ini karena perang di Ukraina.
Masih belum selesai.
Harga-harga terus melambung.
Belum lagi harga BBM juga.
Kita masih aman sampai
insya allah aman mbak desy
Ada berapa banyak kita stoknya sekarang?
Kalau sekarang stok yang kita kan ada 1 juta lebih.
Itu untuk aman sampai bulan Desember ya.
Tapi kan dalam proses perjalanan ini ada panen-panen.
Walaupun tidak serentak.
Ya kan, ibaratnya istilahnya panen gaduh di beberapa wilayah.
Itu kita serap.
Untuk stok kita terus.
Jadi kita mengeluarkan di daerah-daerah yang tidak produktif.
Atau daerah-daerah yang kekurangan.
Tapi di daerah-daerah yang perlu kita ambil.
Untuk kepentingan-kepentingan itu semua.
Dan kita kan tujuannya sekarang harus swasembada pangan.
Ya kan, artinya ketahanan pangan sudah.
Swasembada pangan.
Nantinya menjurus kepada kedaulatan pangan.
Kalau ini dikerjakan secara bersama-sama.
Saya punya keyakinan suatu ketika Indonesia memang betul-betul negara yang berdaulat pangan itu.
Iya, tapi ini berarti kan kita seluruhnya selalu rangkaian sistem.
Dari bagaimana kita memproduksi sampai mendistribusi pangan itu.
Menjadi suatu bisnis yang betul betul dikelola secara baik dan secara profesional.
Apalagi kan beras atau harga pangan, bukan saja beras.
Pak Buas, yang Bulog itu sendiri.
Sebagai sekarang Perum ya.
Ini kan berarti BUMN yang harus ada untungnya.
Menstabilkan harga itu penting.
Lagi dengan jumlah penduduk yang begitu tinggi.
Biasanya kalau sudah harga beras naik.
Nah, implikasinya kan juga bisa inilah tidak bagus begitu.
Apa apa saja dalam membina ya perusahaan ini.
Supaya ini tetap jalan ini.
Bisnis yang profitnya.
Tapi menjaga buffer stocknya.
Dan juga memastikan bahwa keberlangsungan pangan itu.
Ya memang itu kita lihat terus, Mbak.
Nggak boleh ada juga yang kita abaikan.
Kita ikuti terus perkembangan di seluruh Indonesia beda-beda.
Produksinya saya bilang juga beda-beda.
Tadi kan kalau kita ada harga meningkat di satu wilayah.
Tentu saja beras kita harus intervensi.
Itu untuk cara menstabilkan harga.
menstabilkan di antara
Karena kita kan juga harus menekan inflasi.
Sekarang BBM naik atau energi naik.
Itu akan mempengaruhi pangan semua termasuk beras.
Tapi bagaimana kita bisa tetap menyajikan kebutuhan masyarakat khususnya beras.
Dengan harga yang relatif murah.
Tentunya ini juga kita dengan penugasan dari negara.
Artinya kekurangan atau selisih harganya itu akan diganti oleh pemerintah.
Atau subsidi oleh pemerintah.
Tapi kepada masyarakat ya.
Kita harus menyajikan seperti itu.
Nah, ini bagaimana selama ini berjalan dengan baik?
Kalau bisa kita sebut sebagai tantangan ya.
Apalagi kalau kita lihat di sini juga kita masih.
Ya, kalau harga lebih murah di luar.
Ya, kenapa kita tidak misalnya membeli dari luar dan lain sebagainya.
Nah, ini mentalitas seperti ini bagaimana menurut Pak Buas?
Ya, sekarang kan ada budaya.
Kita kecenderungan budaya.
cepat lah ya gampang
Cepat, instan lah ya.
Dan kalau kita seperti itu.
Maka itu nanti tidak menyemangati kita untuk produktivitas.
Kita akan menjadi konsumen.
Jadi itu yang harus kita.
Kita tergantung dari.
Ya, ketergantungan dari impor.
Walaupun Mbak Desi sampai saat ini.
Kalau kita banding-bandingkan.
Harga dari import dan produksi kita dalam negeri itu lebih murah import.
Tapi bukan berarti kita terus.
Tergantung pada import.
Kita harus memikir petani kita sendiri.
Kita harus menyemangati petani kita.
Supaya mereka tetap semangat.
Walaupun harganya mahal.
Ya kan kalau dibandingkan.
Karena kita kan masih konvensional.
Kan gitu ya.
Belum juga mekanisasi.
Belum juga jaminan untuk hilirnya seperti apa. Kita.
Sistemnya seperti apa.
Nah, sekarang itu udah.
Saya juga usah berpikir ke sana, Mbak Desi.
Itu harus diarahkan ke sana semua.
Sekarang kita sudah mulai berpikir sana.
Termasuk tadi stok.
Bagaimana stok yang untuk cadangan pemerintah itu kan berasnya medium.
Kalau yang untuk komersil itu kan rata-rata untuk komersil kan premium.
Jadi kita bisa.
Di pasarnya beda.
Yang ini beda, yang ini beda.
Nah, kita melihat tadi.
Seperti kewilayahan, seperti apa.
Harganya pasti beda-beda.
Tapi yang penting pertama harus ketersediaannya.
Baik stok buffer stock.
Untuk kepentingan yang tadi.
Ya, operasi pasar.
Baik yang komersil.
Mana yang harganya menguntungkan di wilayah itu kita jualnya di sana.
Saling subsidi di antara ini.
Dia kan punya kekuatan di seluruh Indonesia, Mbak Desi.
Di seluruh Indonesia.
Dengan gudangnya yang punya kemampuan.
Kita ada berapa sekarang gudang Bulog kalau seluruh Indonesia? Ya, 400-an ada? 1.600, 1.400.
Ya, yang real ada.
Dan ini kondisi gudangnya itu sendiri apakah memadai? Karena kan kuncinya.
Kalau untuk menyimpan jumlah memadai.
Karena kita punya kemampuan menyimpan 3,6 juta ton seluruh Indonesia.
Tapi karena gudang ini ya masih gudang konvensional dulu.
Karena dulu kita menyalurkan bansos rastra yang sudah pasti.
Jadi kita tidak perlu menyimpan lama-lama.
Sehingga gudangnya seperti yang sekarang.
Tapi kita ke depan nggak boleh bikin gudang seperti itu.
Maka sekarang saya sudah membuat adalah bentuknya silo.
Silo itu jadi kita nyimpen beras pun atau nyimpen gabah pun bisa tahan lama.
Jadi seperti lumbung yang memang bisa membuatnya.
Jadi selama ini kebanyakan masih belum ya?
Selama ini Jadi hanya gudang biasa sehingga bisa berapa lama tahan kalau
Ya paling lama sebenarnya 4 bulan.
Kalau dengan kondisi gudang yang konvensional.
Jadi kalau tidak digunakan jadi sebenarnya.
Turun mutunya.
Akan.
Ada nanti kutunya.
Nah, ini ya pengalaman ini yang harus kita terus perbaiki dari evaluasi-evaluasi.
Sekarang sudah mulai membangun.
Dan kita sudah membangun infrastruktur untuk membantu petani juga.
Tapi juga untuk kita juga.
Dalam konsep tadi komersil.
Maka next itu saya malah cara berpikirnya kita harus jadi rajanya beras gitu kan.
Jadi yang punya kewenangan untuk mengatur beras secara keseluruhannya.
Kalau kita bicara pangan.
Indonesia ini kuat akan pangan.
Itu yang saya bilang tadi, Mbak Desi, kenapa kita dapat penghargaan.
Ya, seperti tadi bahwa dalam kondisi yang begitu kritis.
Karena kita banyak sebenarnya produksi.
Pak Buas, sebelum kita, saya
Ingin tahu kan ini ada harus ada.

Dari mana center
Of revenue-nya.
Kita kan kalau
Kalau bicara logistik dan yang memang harus untung, nggak.

Kita tidak hanya bicara ini, Mbak Desi, beras saja. Kan banyak hal yang bisa kita kelola.
Termasuk tadi kita kerjasama antara Pinwil atau Divre wilayah.
Jadi kalau yang sini produksi bawang berlebihan, di sini kekurangan bawang.
Saling kontak mereka. Akhirnya yang dari sini dikirim ke sini.
Di sini butuh beras, kita kirim beras. Jadi silang gitu.
Terus juga tidak hanya bawang, mungkin cabai, mungkin daging, mungkin telur, mungkin ayam.
Kita harus melihat apa yang bisa kita lakukan di wilayah masing-masing.
Sehingga Pak, kita tidak harus ketergantungan, oh kita hanya beras, terus kita terpaku hanya ada beras.
Maka tidak akan mungkin karena Bulog ini tidak memakan atau tidak didukung dengan biaya APBN.
Kita biaya kita sendiri. Iya.
Kita biayanya adalah biaya pinjam full murni.
Kita harus menghidupi kita sendiri dengan tadi jualan, istilahnya jualan.
Untuk PSO tadi.
Ya kan KPSA, kita jualan juga profit tadi yang komersil.
Jadi inilah yang penghasilan dua ini yang kita untuk menghidupi Bulog sendiri. Ini yang bisa menutupi
Dan ini kan nggak boleh, yang namanya BUMN idealnya nggak merugi.
Selama ini dari segi keuangan bagaimana? Kalau ada kerugian itu biasanya sumbernya dari mana, Pak Buas?
Kita tidak bisa menghindari dari potensi kerugian. Kenapa?
Karena kita tidak pure dalam komersil, terutama adalah yang penugasan.
Karena penugasan itu ada mekanismenya, ada aturannya, ketentuan.
Belum lagi uangnya itu kan uang pinjaman murni dari bank dengan bunga komersil.
Jadi kita kalau sudah menyalurkan atau sudah melaksanakan tugas negara ini, kita akan diaudit.
Audit itu tidak sebentar ya, perlu waktu lama.
Nah, hasil audit itu nanti baru dicek, dilaporkan ke Menteri Keuangan, baru dibayar.
Sedangkan bunganya berjalan terus.
Selama ini bagaimana proses auditnya? Bagus semua?
Semua memang bagus, tidak ada masalah, hanya waktunya panjang memang. Karena.
Karena itu memang aturan, jadi nggak bisa ditabrak ya.
Nah, tapi dampak negatifnya adalah kerugian buat Bulog.
Karena apa? Tadi kita belum bisa bayar pokoknya, bunga kita jalan terus.
Sehingga beban kita terhadap bunga tinggi. Jadi merah terus.
Nah, itu potensi kerugiannya ada.
Tapi dari tahun ke tahun bagaimana? Apakah graf kurvanya semakin merugi atau justru kebalikannya, paling tidak sudah?
Semenjak waktu saya mulai jadi dirut kan, kita terus potensi keuntungannya terus meningkat.
Sampai 2021 kemarin juga meningkat, kita dapat keuntungan.
nah dua ribu dua puluh dua ini dengan segala perubahan ini kita bisa mencapai keuntungan
Dengan segala perubahan-perubahannya, dengan segala permasalahannya, memang masih ada kecenderungannya kita masih ada rugi ya.
Tapi bukan berarti terus rugi yang luar biasa, tidak.
Karena tadi ada beberapa penundaan-penundaan tentang pembayarannya.
Karena ada perubahan-perubahan seperti contoh dulu sebagai KPA-nya pembayaran di Menteri Pertanian, sekarang ada Badan Pangan Nasional.
Ini sekarang beralih kepada.
Badan Pangan Nasional yang bertanggung jawab.
Jadi ada perubahan-perubahan itu. Itu.
Ya, lebih ke ininya lah, bookkeepingnya. Ya.
Tapi dari jasa yang menghasilkan itu apa yang menjadi cash cow dari Bulog itu sendiri?
Atau dilihat secara keseluruhan?
Ya banyak, Mbak Desi.
Seperti kita kan jualan seperti kita bermitra dengan produsen-produsen seperti sekarang minyak goreng, terus daging ayam, telur.
Nah, itu juga menghasilkan kita.
Karena kita kan tadi saya sampaikan Mbak Desi, kita punya jaringan di seluruh Indonesia.
Kita kirim sana, kita butuhnya berapa di sana, kita langsung kirim laku di sana, kita kirim sini, laku di sini.
Sumber dari mana saling silang tadi.
Nah, itu yang menjadi potensi-potensi pendapatan kita gitu.
Dan saya lihat sebenarnya potensi yang kita miliki itu jauh lebih tinggi.
Tadi kita bicara mengenai ketahanan pangan dan pemenuhan ya kebutuhan pangan.
Tapi sebenarnya kalau kita ingin lebih dari situ, nilai tambah yang harus kita ciptakan ya.
Dengan kalau bisa kita jangan hanya untuk konsumsi domestik tapi untuk ekspor juga.
Nah, beras memang mungkin masih salah satu yang paling prima lah di Indonesia.
Coba ini kan ada beberapa contoh kalau kita lihat ini.
Ini produksi oleh Bulog ya.
mungkin kita selama ini hanya tahu ya beli beras tapi ternyata kan ini nya beli beras
Tapi ternyata kan.
Dan kita sudah memproduksi sebenarnya 100 merek beras.
Tapi orang tidak tahu kalau itu punyanya Bulog.
Karena dulu, Mbak Desi, Bulog itu trustnya rendah.
Berasnya, kualitasnya.
Kualitasnya rendah.
Karena dulu kita mensuplai untuk program Raskin.
Sehingga seolah-olah beras ini memang identik untuk kalangan miskin, seolah gitu ya.
Jadi image
Image-nya terbangun.
Jadi terkait dengan.
jadi terkait dengan raskin
Satu sisi, Mbak Desi.
Saya harus akui bahwa dulu ada keteledoran kita.
Teman-teman kita juga.
Yang akhirnya mengabaikan kualitas.
Nah, itulah yang menjadi image-nya Bulog.
Itu jadi tidak baik, negatif.
Merek yang itu jangan sampai kita terus seperti itu kita.
Kita ciptakan dong supaya.
Kita merek kita tuh dipercaya oleh masyarakat.
Masyarakat itu percaya dengan kita.
Trust kita dapat lagi.
Maka saya bilang nggak usah pakai merek-merek yang istilahnya Bulog dibesarkan.
Kita bikin aja beras, beras, beras, jangan.
Dengan varietas-varietas macam-macam.
Yang kualitasnya bagus.
Biar aja masyarakat yang nilai.
Ternyata sekarang produksi kita banyak diminati.
Mungkin bisa bicara mengenai beberapa dari contoh di sini.
Ini yang diproduksi 4 tahun terakhir ini Pak Buas.
Di bawah kepemimpinan Pak Buas sendiri atau?
Ya, banyak hal ya.
Karena semenjak saya itu kan ada harus kita mencari profit.
Nah, makanya harus kita berinovasi.
Harus mau tidak. Di sini padahal kan bukan entrepreneur ya.
Bukan CEO perusahaan.
Ini harus punya business sense untuk mengelola. Makanya saya bilang.
Kesempatan peluangnya seperti apa.
Yang bisa kita lakukan apa saja.
Kita bekerja sama secara sesama Bulog.
Ini kita buat sudah lama.
Ya, ini ada merek nanas madu, ada beras enak, ada beras apalah.
Banyak yang kita buat.
Nah, itu kita pasarkan di pasar umum.
Dan responnya bagus.
Nah, itu salah satu. Itu.
Yang akhirnya mendapatkan keuntungan kita.
Untuk membiayai kita tadi.
Nah, ini produksi-produksi yang sebenarnya sudah banyak di luar ya.
Hanya orang banyak nggak tahu kalau ini produksinya Bulog.
Nah, termasuk ini, Mbak.
Ini beras khusus. Ya.
Berasnya beras dalam negeri, beras biasa.
Hanya kita campur vitamin yang bisa bermanfaat.
Supaya menanggulangi masalah stunting.
Ini tinggi zinc, ini penting ini. Ya.
Dan itu sudah ada Badan POM.
Dari kesehatan, Menteri Kesehatan.
Sudah ada ininya.
Jadi ini dalam rangka peran serta negara melalui Bulog.
Untuk mencegah, menangani atau menangani masalah stunting.
Ini sudah kita bekerjasama dengan BBKBN.
Dengan wilayah-wilayah, daerah-daerah, pemerintah daerah.
Sudah, nah ini jalan. Nah.
Di sisi lain kita juga.
Tadi diversifikasi pangan.
Jangan hanya berasal.
Jadi kita juga hanya bicara beras.
Bicara jagung, bicara ubi, bicara singkong.
Dan sekarang sorghum ini.
Sudah mulai naik.
Sekarang di saya sorghum.
Nah, saya akhirnya berpikir.
Karena orang nggak mungkin makan jagung gitu.
Tapi Evinya sudah melihat status sosial orang itu kan.
Kalau dia sudah makan beras.
Kalau yang dulu saudara-saudara kita yang di Papua.
Nah, kalau dulu saudara-saudara kita.
Nah, kalau di Jawa Tengah juga.
Yang di Jogja, Mbak ya.
Sebagian yang dulu di pedalamannya.
Ada daerah desa di Jogja itu masih ada yang bilang makannya singkong. Ini makanan Buat, iya.
Di Gunung Kidul itu.
Nah, tapi sekarang budayanya udah berubah.
Mereka harus makan beras.
Harus diakui status sosialnya.
Kan gitu. Nah, kita berpikir bagaimana supaya dia tetap makan beras.
Tapi berasnya itu.
Sebenarnya dasarnya dari singkong.
Nah, kita buatkan, Pak.
Ini juga ini beras dari singkong.
Jadi aslinya singkong.
Terus kita bikin beras.
Jadi ini beras.
Benar-benar beras, tapi ini bahan dasarnya ada singkong.
Ini juga jadi.
Ini laku?
Nah, ini jagung.
Ini buat pasaran domestik atau sudah mulai diekspor, Pak?
Sekarang kita baru bicara domestik.
Pangan untuk kekuatan ketahanan pangan tadi. Ini juga beras jagung.
Ada beras sagu kita buat.
Terus ada lagi beras dari beras.
Sudah kita buat.
Ini udah cek uji lab, uji apa.
Sudah clear semua, Mbak.
Nah, ini satu wujud bahwa sebenarnya kalau kita bicara pangan, Indonesia ini kuat akan pangan.
Kenapa kita dapat penghargaan.
Ya, seperti tadi.
Bahwa dalam kondisi yang begitu kritis.

Seperti sekarang Uni Soviet dengan atau Rusia dengan Ukraine.
Ada peperangan, ada gandum jadi susah pangan.
Nah, kita tidak.
Karena kita banyak sebenarnya produksi.
Dan kita juga seharusnya ini menjadi sesuatu yang sustainable.
Bahwa swasembada beras itu memang normalnya lah kita harus.
Swasembada beras kita harus bisa memberi makan kepada rakyat kita sendiri.
Kalau bisa ya membantu ya dengan melakukan ekspor.
Karena memang kebutuhannya menurut saya pasti akan semakin lama semakin meningkat.
Mana produksi kita meningkat berlebihan.
Jangan sampai itu menjatuhkan harga.
Yang efeknya kan kepada petaninya.
Nah, ini yang kehadiran fungsi negara itu di situ.
Jadi menurut saya.
Maka harus kita dengan bekerja tadi bersinergi.
Untuk bagaimana produksi kita ini bisa.
Kita jual dengan nilai yang memadai.
Sehingga tidak mematikan petani.
Ini menarik, ada semacam evolusi, reformasi.
Dari kalau dulu ya tadi Bulog.
Raskin misalnya punya gudang.
Dan mungkin ya tadi berasnya tidak tahan lama.
Ke depan inovasi inovasi ini menurut saya.
Ini menjadi salah satu dari sumber kekayaan kita, Pak Buas.
Bukan saja beras, tapi sekarang demandnya itu kan banyak produk yang harus gluten free.
Ini sementara kalau di kita kan harus kita bisa.
Ininya dengan harga yang sangat murah kan gitu.
Dan harus ini kita diabetes.
Orang yang diabetes.
Jadi seperti shirataki kan.
Bahan dasarnya secara target juga dari kita. Iya.
Nah, ke depan, Pak Buas.
Supaya kita betul-betul agribisnis ini dikelola secara profesional.
Dan kita menjadi negara yang sudah masuk negara industri 4.
Sehingga kalau kita memproduksi.
Harusnya kita jauh lebih murah harga produksinya.
Ketimbang dibanding Thailand atau Vietnam.
Apa step-step yang menurut Pak Buas kita perlu lakukan secara.
Ya, memang sebenarnya kita bisa melakukan itu dengan cepat ya.
Tapi kan kembali lagi.
Cara berpikir kita yang harus bersinergi sama-sama.
Karena kan kalau ini dibebankan pada Bulog.
Bulog tidak punya kemampuan.
Ya, sinergi kita harus kuat.
Artinya sampai sekarang seperti sekarang pangan.
Yang memproduksi pangan petani. Petani itu.
Siapa sih yang mengolah?
Menteri Pertanian salah satunya.
Begitu nanti produksi.
Siapa off takernya yang mau ini?
Supaya Pak petani ada jaminan bahwa produksinya pasti dibeli.
Ya berarti di sini ada keterlibatan Bulog.
Ada pekerjaan Menteri Perindustrian.
Ada keterlibatan Menteri Perdagangan.
Apalagi kalau kita sudah ekspor.
Iya, karena ekspor bukan kewenangannya Bulog.
Walaupun kami dulu.
Waktu sebelum COVID.
Kita sudah kontrak 100 ribu ton.
Dalam setahun itu untuk kita ekspor beras ke Arab Saudi.
Sudah mau jalan tapi aturannya tidak boleh.
Ya, kita akhirnya sekarang berarti yang harus ekspor kan kementerian.
Ada Kementerian Perdagangan.
Atau nanti perindustrian.
Atau Kementerian Pertanian ya.
Kita tidak tahu.
Artinya next itu bila mana produksi kita meningkat berlebihan.
Jangan sampai itu menjatuhkan harga.
Yang efeknya kan pada petaninya.
Nah, ini yang kehadiran fungsi negara itu di situ.
Jadi menurut saya.
Harus kita dengan bekerja tadi bersinergi.
Untuk bagaimana produksi kita ini bisa kita jual dengan nilai yang memadai.
Sehingga tidak mematikan petani.
Dan menyemangati petani untuk selalu produksi.
Ya, mungkin kuncinya itu.
karena kita di indonesia masih di indonesia
Masih petani itu identik dengan ya kemiskinan.
Nah, ini kalau ke depan.
Ini kan berarti kita juga punya harus shifting mindset.
Dari petani yang kita miliki.
Harus paham teknologi.
Harus inovasi dan lain sebagainya.
Bagaimana Pak Buas?
Apalagi dengan keinginan kita.
Memiliki kedaulatan pangan.
Tapi juga kita memang menanglah dalam mengambil peluang.
Bahwa ada situasi di dunia yang tidak menguntungkan.
Dari segi krisis ekonomi dan krisis pangan.
Kita justru bisa hadir sebagai solusi.
Jadi kembali Mbak Desi.
Kalau saya bilang negara kita kan negara agraris.
Jadi kita memang harusnya soal pertanian nggak boleh jadi masalah lagi gitu ya.
Ini lahan kita semakin menyempit.
Nah, Pak Presiden juga sudah menginisiasi supaya menggalakkan pembukaan lahan-lahan yang bisa untuk pertanian.
Tapi kan tidak mudah itu ya.
Nah, sekarang bagaimana dengan tersisanya lahan pertanian kita tidak berubah fungsi.
Gitu, Mbak Desi.
Karena itu akan nanti akan menyangkut produksi kita juga pangan.
Inilah yang peran dari negara yang penting.
Karena petani nggak bisa kalau disuruh seperti itu.
Dan kalau ini bisa terjadi dengan sinergitas tadi.
Next itu kita bisa memproduksi yang bisa berlebihan malah.
Bukan hanya ketahanan pangan.
Tapi juga termasuk kedaulatan pangan.
Dan juga meningkatkan kualitas.
Sehingga kita bisa menjadi negara yang betul betul.
Nah, Mbak Desi, pada tahun
Bulog itu mendapat pendanaan dari negara.
Sebanyak 2 triliun rupiah.
Untuk membangun infrastruktur.
Yang tujuannya adalah sebenarnya untuk membantu petani.
Nah, itu tidak bisa berjalan karena dulu masih pemahamannya infrastruktur itu harus betul-betul bermanfaat buat petani.
Bermanfaat buat Bulog.
Bermanfaat buat negara.
Nah, begitu saya masuk di Bulog 2018.
Mulai saya pelajari.
Ini kita harus membangun infrastruktur yang ada hubungannya dengan pertanian.
Khususnya masalah beras.
Maka saya melihat peta.
Oh, ternyata ada 13 wilayah produksi beras.
Pendek cerita, maka saya sasarannya ke 13 wilayah produksi beras.
Termasuk Sumatera, Lampung.
Di wilayah itulah saya bangun.
Nah, sekarang sudah mau jadi.
Jadi itu tadi.
Bahwa kita menyemangati petani.
Petani tidak lagi dia bingung.
Saya harus buat gabah, menyajikan gabah bisa jual.
Giling.
Karena cuaca kita kan tidak bisa pasti.
Kan itu tidak boleh serahkan kepada petani.
Harus kita yang hadir.
Maka saya dengan sistem ini kita bangun.
Nantinya kita akan menyerap produksi petani berapapun.
Kita akan beli.
Kita yang mengeringkan.
Kalau belum kita bikin beras.
Baru kita produksi beras.
Punya keyakinan bikala nanti kita bisa menyelesaikan tadi program-program ini.
Dan sinergitas kita yang kuat.
Komitmen kita untuk bangsa negara ini terbangun dengan kuat.
Saya yakin tadi kedaulatan pangan bisa tercapai.
Sudah ada berapa sekarang rice milling ini?
Yang sudah ini.
Yang sudah jadi itu tiga.
Tapi akan menyusul tiga lagi nih.
Ini kan terhambatnya karena kemarin ada COVID.
Ya kan, terus kemudian peralatan-peralatannya itu agak terganggu.
Tenaga kerja terganggu.
Tapi begitu ini sudah mulai kita teruskan.
Ya, harapan kami begitu nanti.
Ini jadi, Mbak Desi.
Bahwa kita akan memproduksi beras sendiri.
Dengan kualitas yang baik.
Yang seperti Mbak Desi sampaikan murah.
Maka kita akan bersaing dengan negara-negara lain.
Terutama Thailand, Vietnam yang sekarang relatif murah.
Jelas tidak ada lagi nanti kita harus import karena ada selisih harga yang murah.
Kita sama bersaing mereka.
Karena ekspor itu ada standarnya juga.
Jadi kita terpenuhi semua, Mbak.
Nah, itu harapan saya.
Dan saya ingin mengembalikan nama trustnya Bulog.
Yang dulu kita menyajikan beras selalu kualitas rendah.
Ya kan ada kutunya.
Dan ini sudah kesepakatan kita sama-sama di Bulog.
Sehingga next saya ingin meraih kembali.
Dari polisi atau TNI, ASN.
Kembali lagi mendapatkan jatah natural beras.
Kualitasnya pasti lebih baik dan lebih murah.
Nah, seperti itu.
Karena itu akan berdampak kepada petani.
Pasti akan terserap secara alami.
Karena setiap bulan pasti kita mensuplai untuk itu.
Jadi secara rutinitas kita akan terus menyerap dengan petani.
Nah, itu yang nantinya ini kekuatan kita akan terbangun dengan swasembada pangan.
Dan ini roadmapnya sudah ada, Pak Buas?
Ini sudah terimplementasi kan sebenarnya.
Nah, ini bisa sustainable nggak nanti kalau ada pergantian?
Ya, itu kan harus kita.
Visi yang sama.
Maka saya selalu bangun itu, Mbak Desi.
Sekarang saya bangun itu semua.
Supaya nanti walaupun tidak ada saya.
Atau bukan saya di situ.
Ini tetap berjalan.
Saya kan selalu bicara.
Berdirilah di kakinya sendiri.
Jangan di kaki orang lain.
Karena kemandirian itu penting.
Nah, yang paling penting itu.
Nah, kalau kita hidup dengan mandiri kita dengan.
Dan kita terakhir tuh mendapatkan award itu pada tahun 80-an.
Itu zaman Orde Baru dari ini dari FAO.
Karena Indonesia berhasil.
Swasembada beras.
Tapi sekarang kita harusnya.
Ke depan kita harus menjadi.
Banyak sekali yang perlu kita bangga.
Kadang-kadang kita kalau di dalam negeri kan.
Merasa selalu banyak masalah.
Tapi sebenarnya banyak hal-hal yang kita bisa optimis ya.
Kaya dengan kekayaan alam kita.
Seharusnya ini menjadi suatu.
Yang semua bisa merasakan.
Terakhir, apa kira-kira?
Mungkin kesan selama ini.
Dan juga mungkin.
Harapan ke depan yang namanya.
Kan saya selalu menyemangati teman-teman di Bulog.
Karena kalau tanpa semangat.
Didasari dengan kemauan yang kuat.
Kita nggak akan bisa berbuat apa-apa.
Yang apalagi ada nilainya.
Cobalah bangun semangat kita.
Sekarang sudah mulai.
Ini Bulog ini adalah.
Tugas dan tanggung jawab.
Amanah yang luar biasa menurut saya.
Kenapa, Mbak Desi?
Ini suatu kehidupan.
Makhluk hidup semua harus butuh pangan.
Apalagi negara kuat itu.
Dengan pangannya terutama.
Rusia dan Ukraina.
Begitu pangannya kurang. Iya.
Pasukan yang kuat pun bisa menyerah.
Nah, itulah utamanya.
Dan menciptakan krisis.
Sekarang masyarakatnya hidup dengan inflasi.
Kepada teman-teman Bulog.
Dan sekarang sudah saya.
Inisiasi dan sudah saya bangun.
Sistem walaupun belum selesai.
Dikala selesai running.
Walaupun bukan zaman saya.
Ini akan ada nilainya yang signifikan.
Untuk kepentingan masyarakat bangsa ini.
Nah, ini yang selalu saya bangun.
Semangat kita yang paling utama.
Dengan rasa kita kebanggaan.
Kita punya tanggung jawab.
Nah, ini terus menerus harus dibangun.
Desi. Dan saya punya keyakinan.
Dikala nanti kita bisa.
Menyelesaikan tadi program-program ini.
Dan sinergitas kita yang kuat.
Komitmen kita untuk bangsa negara ini.
Terbangun dengan kuat.
Kedaulatan pangan bisa tercapai.
Bicara pangan apa aja.
Kalau pengolahannya bagus.
Dan kita banyak sekali.
Bukan hanya beras.
Tapi tadi disebut ada jagung.
Itu kan harus kita manage.
Dan sebenarnya kedelai kita juga.
Jaya lah di situ.
Sekarang misalnya.
Harusnya kita memang.
Tapi ini tugasnya Pak Menteri Pertanian.
Pak Menteri Pertanian juga sudah.
Yang bisa ditanam.
Terus sesuai dengan tanaman-tanaman lokalnya apa.
Yang memproduksi pangan.
Ini sudah dibuat oleh Pak Menteri Pertanian.
Sekarang tergantung tadi Mbak Desi.
Dan siapa berbuat apa.
Untuk membangun ini semua.
Yang tujuannya satu.
Yaitu bagaimana kita.
Bisa memproduksi pangan dengan kuat.
Dari ketahanan pangan.
Dan juga akhirnya kita harusnya menjadi eksportir utama.
Khusus untuk pangan.
Indonesia harus jadi lumbung.
Kita paru-paru dunia.
Dari hutan yang harusnya kita miliki.
Tapi kita juga harus menjadi dapur ya.
Baik untuk kita maupun untuk bisa keluar.
Semua orang.
Happy ya selama ini?
Saya selalu menjalankan semua pekerjaan dengan happy.
Karena kunci semangat itu dibangun dari situ.
Kalau kita senang mengerjakan sesuatu.
Dan saya lihat ini karena latar belakangnya ya ini.
Mau tidak mau semuanya harus ini.
Cepat dan tegas.
Dan harus jalan.
Sekali lagi terima kasih banyak atas insight-nya.
Kita juga banyak sekali belajar.
Dan ternyata walaupun tidak memiliki latar belakang bisnis.
Cukup sukses dalam mengelola dan dalam pemahaman sebuah bisnis itu.
Dan kita harapkan juga Perum Bulog itu menjadi BUMN yang sangat profitable.
Tapi juga bisa tetap mempertahankan ya public service obligation.
Memastikan harga stabil.
Memastikan juga kita stok dari beras kita, pangan kita harus ada terus menerus.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Langsung dari Jenderal Kopi Nusantara di Bandung.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com.